Diduga mengalami depresi, seorang suami di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Nekat membunuh dan memutilasi istrinya.
Kasus ini terungkap atas laporan warga yang mendapat pengakuan pelaku.
Atas perbuatan keji yang ia lakukan terhadap istrinya.
Menurut Ketua RT, warga merasa takut lantaran pelaku sempat berkeliling.
Nah, setelah ditawari itu Pak RT gimana sikap?
Saya mau nolongin, cuman saya takut karena dia masih membawa senjata.
Ya saya udah menghubungin, saya langsung ditinggal, saya lari laporan ke polisi. Ke polisi.
Meski akhirnya bisa dibawa ke Polres Ciamis untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Rencananya pelaku juga akan menjalani pemeriksaan kejiwaan.
Untuk mengetahui motif pembunuhan.
Jenazah korban akan diotopsi di Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis.
Pelakunya diduga suami korban sendiri.
Ya, untuk motifnya kita tentunya harus melakukan pendalaman lebih dahulu.
Pelaku sudah diamankan di Polsek dan sementara proses evakuasi ke Polres.
Apakah akan dilakukan pemeriksaan kejiwaan terhadap pelaku?
Ya, pastinya kita akan lakukan.
Salah satunya pisau yang diduga dipakai untuk memutilasi korban.